Warga Jakarta kini dapat menikmati bus Transjakarta vintage alias model lama.
Biasanya ada juga yang suka yang klasik gitu ya.
Dan tahun ini ada 12 bus Transjakarta vintage yang siap beroperasi.
Bus bahkan dilengkapi dengan klakson, Anda tahu yang sempat viral?
Selasa pagi, Gubernur DKI Jakarta menginspeksi bus Transjakarta baru.
Bus sengaja didesain agar terlihat seperti model bus lama.
Ada tiga model yang diluncurkan, yaitu model tahun 60-an, 80-an, dan 90-an.
Total ada 12 bus yang sudah siap beroperasi.
Dua di antaranya bahkan sudah beroperasi di jalanan Jakarta.
Kita mau beli bus yang ramah disabilitas, kalau yang lower deck, bukan yang untuk Transjakarta, dia bisa miring. Tapi yang paling prinsip, saya minta semua bus harus otomatis, supaya goncangan nggak kenceng di dalam.
Lantai juga nggak boleh licin.
Walaupun ada air, ada kotoran, lantai nggak boleh licin.
Ini standar dunia.
Ya itu lantai nggak boleh licin.
Nah, ini semua kita udah buat SOP.
Bus juga memiliki klakson telolet sebagai sentuhan khas vintage.
Pemerintah provinsi berharap bus Transjakarta dapat memenuhi standar internasional.
Bus harus ramah bagi penyandang disabilitas dan menarik perhatian.
Kelas menengah ke atas.
Hal ini dilakukan agar pengemudi kendaraan pribadi mau beralih menggunakan bus.
Pada 2016, Transjakarta melayani hampir 124 juta orang.
Tahun ini perusahaan transportasi daerah tersebut menargetkan peningkatan jumlah penumpang hingga 185 juta.
Mumtazah Chatradiningrat, Jakarta.